Terima kasih Anda masih di CNN Indonesia Live.
Kita ikuti kembali jalannya sidang kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin.
Dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Kita bisa pastikan tidak ada frame masuk, tidak ada frame keluar, karena video itu rangkaian frame gambar, dan tidak ada editing objek.
Sama benar adanya. Baik, kami lanjutkan ahli. Ya. Sebelum masuk ke materi, sekedar penekanan nanti.
Kami masih tetap mempertanyakan validitas ya daripada hasil rekaman ini.
Itu apakah rekaman CCTV yang sudah kita perlihatkan ini?
Atau server yang ada di cafe Olivier.
Dan itukah yang dimasukkan di dalam Brimob, ya.
Flash disk. Itu satu pertanyaan. Baru kedua.
Apakah ada serah terima langsung dari manajer Cafe Olivier?
Atas remok.
Atau CCTV tersebut kepada penyidik.
Polri atau kepada saudara.
Itu dua dulu pertanyaannya.
Jadi ketika penyidik tiba di tempat kita.
Datang ke lab kita.
Ada prosedur yang harus dijalani.
Menjelaskan apa yang dibawa.
Jelaskan fakta kasusnya apa.
Karena barang bukti yang kita periksa jumlahnya banyak sekali.
Kita harus selektif secepat mungkin.
Kita tidak bisa bekerja yang lambat.
Dan ada formulir yang harus diisi.
Dia tanda tangan juga di sana.
Tidak menanyakan ke situ lagi. Di belakang itu sudah. Ya.
Dia bilang apakah itu?
Ini ke mana?
Pertanyakan mendalam ini.
Ini kan menjadi dasar bagi majelis nanti.
Mempertimbangkan segala sesuatu.
Yang terjadi di dalam CCTV ini.
Pertanyaan yang pertama tadi dulu.
Yang melakukan penyitaan adalah penyidik yang mulia.
Sudah tadi.
Jadi yang melakukan penyitaan penyidik.
Yang dibawa penyidik ke kita.
Jadi saudara menerima ini.
Bukan lagi dari Olivier.
Baik, kemudian ada beberapa hal.
Yang menarik kami tanyakan terkait.
Sudah kita.
Ya, saksikan bersama.
Coba diambil hikmahnya dulu.
Sejak kopi itu.
Ke meja 54.
Oleh korban kopi itu.
Yang saudara analisis.
Di dalam CCTV tersebut.
Apa-apa saja yang agak janggal atau aneh.
Menurut saudara?
Yang utuh dari rekaman video.
Kita bisa melihat ada beberapa kejanggalan.
Yang dimulai ketika.
Terdakwa duduk di meja nomor 54.
Kemudian dia bergeser ke ruang.
Koktail, di ruang koktail dia menoleh.
Beberapa kali dengan fokus.
Ke arah sekitar meja nomor 5.
Tetap jalan.
Kemudian kembali lagi.
Dia duduk di ujung sofa.
Di ujung sofa itu tidak lama.
Beberapa saat kemudian dia duduk.
Ke Tanah Sofa dengan posisi.
Segaris dengan CCTV.
Pohon hiaslah yang membuat CCTV itu.
Terhalangi untuk merekam.
Tanaman hias yang di tengah. Ya.
Kemudian setelah dia terhalangi.
Kemudian koktail datang.
Lapangan ngono.
Kemudian plan cocktail selesai.
Terdakwa mengambil tatakan penuh tadi.
Diletakkan di ujung sini.
Karena Tanjung sini.
Peter Beck yang awalnya tidak segaris.
Sejajar tiga-tiganya.
Digeser satu biar dia sejajar.
Jadilah tiga paper bag.
Kemudian terdakwa mengambil sesuatu.
Beberapa detik di dalam tas.
Setelah mengambil beberapa titik dalam tas.
Kemudian gelas kopi yang ada di depannya.
Dibawa ke ujung.
Nanti juga diumum sama perempuan.
Setelah itu paper bag.
Diambil ke belakang sofa.
Selesai tidak ada kegiatan apa pun.
Bergeser kembali ke ujung sofa duduk.
Jadi ada keanehan yang dia.
Dewan Hotel menoleh ke meja.
Berkali-kali.
Yang dia biasa tempat duduk, yang kedua.
Balik lagi ke sana.
Yang dia menata paper bag 3 dengan centerpiece di situ.
Tidak ada perkara panahan yang mulia.
Merupakan suatu keanehan.
Saudara lihat di dalam CCTV.
Ini karena barang ke sana juga baru dikirim.
Atau baru sedang dibuat sudah dilunasi?
Kalau kita lihat sama-sama.
Kopi belum dibuat.
Duit sudah keluar.
Iya. Jadi kalau kita sama-sama.
Kopi belum dibuat tapi udah bayar.
Udah close bill dan itu.
Kalau kita biasa ke
Kalau misalnya ke
Close, menutup pembayaran.
Setelah kita kenyang.
Menurut saudara itu juga salah.
Dari kacamata pengetahuan umum saya.
Rentang waktu yang saudara katakan tadi.
Ada dalam penguasaan.
Terdakwa Poppy itu.
Sekitar berapa menit?
Rentang waktu dalam penguasaannya.
Bisa saudara jelaskan?
Saya lihat ini.
Saya kira bisa di luar kepala. Kuko.
1628.

Ketika ini.
18, sebentar yang mulia, ya 18.
Itu 62, 52. 52 menit. Ya? 52 menit. Sekitar 50? Sekitar 52 menit. 52 menit. Ya, kopi datang hingga kopi diletakkan di sini hingga diminum sama korban. Tapi titik-titik rawan.
AKBPB Muhammad Nuh menjelaskan.
Analisisnya dari rekaman kamera CCTV.
Dan dari hasil rekaman CCTV tersebut.
Jessica tampak tidak bisa diam.
Mulai dari bar, meja kasir.
Hingga berada di meja yang telah dipesannya.
Meja tersebut kemudian tertutup tanaman.
Sehingga ada beberapa gerakan detil.
Yang luput dari jangkauan kamera CCTV.
Dari CCTV tersebut.
Jessica mengatur beberapa kantong kertas.
Di atas meja, kemudian ia memindahkan.
Salah satu kantong.
Selain itu, terdakwa Jessica juga meminta.
Memindahkan gelas dari tiga minuman.
Yang dipesannya untuk Hani dan juga Mirna.
Sambil menoleh kiri dan kanan.
Selanjutnya Jessica juga pindah posisi duduk.
Dari CCTV juga terlihat kedatangan Mirna dan Hani.
Kemudian proses mereka bertemu.
Minum hingga Mirna tidak berdaya berhasil.
Dan selanjutnya sidang ini masih akan
Terus digelar hingga saat ini akan menentukan.
Apakah kesaksian hari ini akan memberatkan?
Saya Ratu Nabila, terima kasih dan sampai jumpa.